Ini buat lalat ini.
Antara Balai KSDA Sulawesi Tenggara.
Dan Balai Gapung.
Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Wilayah Sulawesi Tenggara.
Dan sudah dilakukan olah TKP.
Dan dimintai keterangan dari.
Buaya yang di kulit itu.
Jadi informasi yang
Kami dapatkan bahwa.
Setelah tim itu.
Tiba di TKP.
Buaya yang ditemukan.
Jadi secara utuhnya buaya itu sudah tidak ada lagi.
Daging buaya Daging buaya yang ada di.
Di sana yang diambil.
Udah dimasak, Pak.
Yang sudah dimasak itu.
Yang sudah ada di kuali.
Terus sebentar ini berarti sudah diurus saksi. Yang ya nanti kan kalau sudah selesai dari di rencana hari ini.
Saksinya terus.